Sejumlah karakter superhero ikut menjadi peserta vaksinasi anak.
Di Madrasah Ibtidaiyah Muhammadiyah 5 Surabaya. Vaksinasi diikuti siswa kelas 1 hingga kelas 6.
Serta tokoh Gatot Kaca dan Superman. Kehadiran mereka untuk memberikan semangat pada siswa.
Lainnya yang takut jarum suntik. Mengajak foto supaya terhibur dan tidak menangis. Kamu sendiri nggak takut? Enggak. 489.
Siswa mengikuti vaksinasi kali ini diharapkan bisa meningkatkan imunitas.
Serta mengurangi resiko penularan COVID-19.
lain lagi yang dilakukan tim satgas kofit sembilan belas kabupaten gresik jawa timur pada selasa

Untuk menarik minat anak-anak mengikuti vaksinasi, pengelola wahana wisata Beluron.
Bengawan Solo menggratiskan tiket masuk bagi ratusan anak sekolah dasar yang akan divaksin.
Meski beberapa anak tampak ketakutan, keceriaan langsung terlihat saat mereka selesai divaksin.
Dan dapat berenang sepuasnya. Habis vaksin, langsung dapat gratisan renang. Seneng ya? Seneng. Sakit.
Enggak. Tadi sedikit. Dengan memberikan hadiah renang.
Gratis, pihak pengelola wisata berharap pelaksanaan vaksin COVID-19 untuk anak-anak berjalan dengan sukses.
Di Solo, Jawa Tengah, Wali Kota Gibran Rakabuming Raka memberikan sejumlah hadiah bagi
Anak-anak yang mengikuti vaksinasi di SD Negeri Kleco 1 dan 2. Hadiah berupa sepeda
Sepatu roda dan peralatan gambar diberikan kepada peserta yang berhasil menjawab pertanyaan dari panitia.
Ya, lancar.
Udah, nggak ada yang GP. Pokoknya.
Yang bersekolah di Solo nanti kita semua yang bersekolah di Solo kita vaksin semua.
Gibran menargetkan vaksinasi di kota Solo selesai dalam waktu 2 bulan dengan sasaran 57 ribu anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.